Cuaca ekstrim yang terjadi Senin sore melanda sebagian wilayah Kota Bogor, Jawa Barat.
Saat hujan deras disertai angin kencang, berlangsung selama hampir setengah jam.
Sebuah kamera pengawas kantor bahkan merekam detik-detik reklame raksasa.
Tumbang menimpa kendaraan parkiran.
Selain itu, angin kencang juga menyapu atap dan plafon gedung Diklat BPJS.
Di Jalan Dadali hingga ambrol dan berterbangan ke jalan raya.
Akibatnya mobil dan motor yang melintas di lokasi rusak tertimpa material gedung serta pohon tumbang.
Saya udah tahu bahwa ini akan ada tumbang.
Akhirnya saya ngambil kanan, kalau nggak ngambil kanan itu ya wassalam saya di kiri.
Kayak gitu. Nah, setelah itu udah ada ke depan kayak gini.
Nah, akhirnya saya mundur. Kalau nggak mundur ya otak kepala saya.
Kabin saya yang kena.
Lagi neduh. Terus?
Langsung aja angin, hujan angin. Gitu.
Memang dulu di sini sengaja.
Karena hujannya deras sih.
Ini motor Akang ketimpa? Iya.
Memang cepat apa gimana Kang berlangsungnya?
Sementara petugas SAR gabungan langsung diterjunkan membenahi ruas jalan yang porak-poranda.
Kejadian ini tidak menelan korban jiwa.
Namun belasan titik pohon tumbang dipastikan menutup badan.
Jalan utama.
Dampak hujan angin ini mengakibatkan satu kendaraan.
Tertimpa pohon dan 2 unit kendaraan motor.
Kebetulan motor itu lagi berteduh di bawah pohon.
Kebetulan yang mengantarkan saudara itu lagi melintas di area Jalan Bedali.
Sehingga menyebabkan terhenti dengan adanya pohon tumbang ini.
Akibat banyaknya pohon tumbang menutupi badan jalan.
Arus lalu lintas macet parah hingga terpaksa dialihkan menggunakan jalur alternatif.
Sementara hingga kini, pihak BPBD masih terus mendata dampak kejadian cuaca ekstrim.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.